Lalu malamnya itu anak saya datang ke daerah ini untuk sebenarnya mencari bapaknya karena belum ketemu waktu itu.
Nah, setelah ngumpul datang lagi anak saya ke sini melihat mayat di jalan besar itu.
Dan anak saya melihat ada percikan sebelah sono.
Yang ono percikan dari sono, pipa. Pipa, dari pipa.
Dari pipa ada percikan.
Tinggi naik ke atas.
Jatuhnya ke tiang jalan depan.
Ke tiang listrik.
Nah, setelah jatuh ke situ, ternyata padahal di tiang listrik itu warung.
Warung itu jual bensin.
Dan itu dekat-dekat, warung yang kiri dan yang kanan dekat-dekat.
Udah sambil menyambarlah di situ.
Kebakaran lah semua yang di depan itu.
Dan tetangga saya ini anehnya pada kabur ke sebelah kanan.
Padahal ke sebelah kanan itu mereka nggak perhatikan ke situ justrunya percikan api.
Jadi banyak korban di sebelah kanan ini.
Ini anak saya sendiri lihat ada banyak korban.
Bu, penegasan aja, Bu.
Itu berarti api keluar dari pipa yang itu, Bu?
Merah ya apa yang silver itu, Bu?
Kalau melihat keadaan ini ya.
Jujur kita sudah kabur semuanya.
Jadi sumber apinya itu jelasnya nggak dilihat mata.
Tapi kalau kita lihat aslinya, no kan?
Jadi karena anak saya nggak lihat kalau dari sininya.
Tapi percikan dari sini ke sana.
Itu juga angus Bu ya pipanya.
Itunya angus tuh kan.
Karena sudah kabur semua kita.
Yang penting selamatkan diri dulu.
Api mau dari mana, mau ke mana.
Udah pasrah kita semua.